Setelah menggelar pemusatan latihan.
Timnas U20 di bawah asuhan Sintayong akan menggelar berbagai persiapan.
Jelang berlaga di Piala Asia U20.
Salah satunya menggelar turnamen mini sebagai bentuk uji coba skuad Garuda.
Ditemui di kantor Kemenpora Jakarta pada Senin siang.
Direktur Teknik PSSI Indra Syafri menyebut.
Turnamen ini digelar sesuai dengan permintaan pelatih Timnas U20 Indonesia, Sintayong.
Dan kami berdiskusi di internal PSSI dan Ketua Umum PSSI dan Sekjen PSSI.
Menyampaikan ke Pak Menpora dan Pak Menpora alhamdulillah.
Memfasilitasi untuk mengadakan mini turnamen.
seperti yang beliau sampaikan tadi yaitu tanggal tujuh belas sembilan belas dua ribu dua puluh satu
17, 19, 21. Tim-tim yang kita undang adalah tim-tim yang sudah lolos kualifikasi.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menyebut.
Ada tiga lawan Timnas Indonesia U20 dalam mini turnamen yang akan digelar sebelum Piala Asia U20.
Ketiganya merupakan Fiji, Selandia Baru, serta Guatemala.
Turnamen mini dipastikan digelar pada tanggal 17, 19, dan 21 Februari 2018.
Meski begitu, Menpora belum dapat menyebutkan lokasi.
Pertandingan turnamen eksebisi tersebut.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.